Aplikasi bernama Peto ini menjadi solusi berbasis teknologi.
Agar pemilik hewan tidak merasa sendirian dalam mengurus hewan kesayangan.
Didesain menyerupai aplikasi kencan Tinder.
Peto bertujuan memudahkan pecinta hewan dalam menemukan pasangannya.
Gisela, pemilik anjing Golden Retriever ini termasuk salah satu yang berhasil.
Kemarin kita bisa milih mau umurnya, kayak gitu, rasnya apa, daerah mana gitu. Oke.
Berangkat dari rasa sayangnya terhadap binatang,
Ditya membuat aplikasi Peto untuk mengakomodasi pecinta hewan.
Tujuan membuat peto ini apa sih sebenarnya ini?
Tujuannya, kita mau ini sih sebenarnya di awal tuh kita memang pengen nolongin semua pet owners sih.
Jadi pet owners nggak ada yang ribet lagi lah.
Mereka melihara hewan bisa cari.
Pasangan kawinnya, ada pet shopnya, ada services kayak vets di situ.
Kalau mereka mau donate juga bisa.
Gitu. We wanna make a better place lah for pet owners sama pets in general. Yuk.
Tapi mencari pasangan untuk hewan peliharaan tidak semudah yang dibayangkan.
Meski sudah dibantu teknologi aplikasi.
Setidaknya itu dirasakan oleh Nesya.
Pemilik Siberian Huskies ketika mencari pasangan via Peto.
Masih dalam tahap pencarian, belum bertemu.
Kenapa, ada yang nggak cocok atau apa rasnya atau kualitasnya?
Sempat udah pernah ada yang janjian, tapi kayaknya dari anjingnya sendiri istilahnya chemistry-nya nggak dapet kali ya.
Jadi nggak bisa juga gitu, makanya masih coba cari-cari yang lain lagi.
Masih memiliki tampilan sederhana, aplikasi Peto juga dilengkapi permainan agar pengguna bisa berkomunikasi dengan menyenangkan.
Namanya ada hum game di situ.
Jadi kita game main sebagai binatang peliharaan kita dan kita di situ bisa ketemu.
Sama pet owners lain di game itu.
Sementara ini sekarang, tapi nanti dalam waktu dekat kita akan launch shop kita sama vets kita.
Jadi kita berharap shop kita itu juga akan jadi killer feature juga.
Karena orang pasti akan terus beli pasir, beli makanan, seperti itu.
Anjing disebut teman terbaik bagi manusia.
Peribahasa ini terasa menjadi lebih kuat ketika dibalut kecanggihan teknologi.
Radinata Prawira, Jakarta.